Ketua Dewan Kehormatan Partai Amanat Nasional PAN Amien Rais selesai diperiksa Polda Metro Jaya selama 6 jam terkait kasus hoax penganiayaan Ratna Sarumpaet.
Kepada wartawan, Amin mengatakan merasa dihormati oleh polisi.
Menurut detik.com, Amin mengatakan ia berada di ruang pemeriksaan selama 6 jam, namun sesungguhnya pemeriksaan hanya berlangsung separuh dari waktu tersebut.
Ia mengatakan penyidik melontarkan 30 pertanyaan.
Lebih lanjut, Amin mengaku dijamu makan siang oleh Polri dan sempat diperiksa tensi darahnya.
Untuk makan dan sholat dan ngobrol sana kemari ya. Jadi itu demikian smooth, demikian bagus dan.
Pertanyaannya itu straight ya, tidak pertanyaan yang muter-muter apalagi jebak, tidak ada.
Jadi saya terima kasih sekali ya. Jadi.
Tadi kalau ingin tanya, ingin tahu, siang tadi makan gudeg ayam kampung.
Iya, sudah ada Arya Dita Utama di Polda Metro Jaya.
Dito, apa saja yang menarik dari detik-detik atau sekitar 6 jam pemeriksaan terhadap Amien Rais?
Dan bagaimana kondisi terkini di Polda Metro Jaya saat ini?
Selamat sore, Eva. Memang jika tadi Amien Rais tampaknya berbeda ketika dia pertama kali datang ke Direktorat Reserse Kriminal Umum, dampak dia raut wajah bisa dikatakan kurang senang menjalani tanggung jawabnya sebagai warga negara yang baik untuk hadir dalam pemeriksaan. Ketika dia mengatakan selesai menjalani pemeriksaan, Amien Rais tampak cukup senang. Akhirnya memang proses yang tadi dijalaninya berlangsung dengan baik. Memang tadi seperti tadi Anda bisa dengar sendiri tadi dari hasil wawancara tadi pernyataan yang diberikan oleh Amien Rais.
Memang dia mengapresiasi pihak kepolisian atas jalanannya proses pemeriksaan.
Di antara memang tadi Amin Rais mengatakan bahwa memang pertanyaannya langsung tepat pada sasarannya.
Artinya tidak langsung pada pokoknya.
Artinya tidak menjebak atau tidak menjerumus ke hal-hal yang lain.
Dan memang 30 pertanyaan itu yang diajukan adalah memang sifatnya adalah soal bagaimana perkenalan dia dengan Ratna Sarumpaet.
Juga hubungan dia dan juga mengenai
Konversi pers yang telah dijalani pada tanggal 2 Oktober lalu bersama Ratna Sarumpaet.
Ketika memang menyatakan bahwa dia ingin menjumpai Kapolri yaitu Tito Karnavian.
Untuk membahas soal dugaan penganiayaan yang telah dialami oleh Ratna Sarumpait.
Yang sebagaimana diketahui merupakan sebuah hoax atau berita yang bohong.
Selain itu juga memang tadi Amin Rais juga menjalani pemeriksaan sekitar 6 jam.
Tapi memang dia mengatakan bahwa separuhnya lebih banyak dihabiskan untuk makan.
Dan sholat yang tadi juga ada mengatakan dia ditraktir oleh pihak kepolisian.
Itu nasi gudeg dan juga ayam.
Tapi satu hal yang menarik adalah bahwa pernyataan dari kuasa hukum dari Amin Rais sendiri.
Mengatakan memang mereka, dia mengatakan bahwa pihak penyidik mengatakan bahwa sampai saat ini cukup.
Amin Rais cukup menjalani pemeriksaan sampai saat ini.
Sehingga memang tidak ada rencana untuk melakukan pemanggilan kembali kepada Amin Rais.
Tapi memang hal itu masih berubah.
Dan memang pengacara dari Amin Rais sendiri mengatakan bahwa memang jika memang pihak kepolisian terus melakukan upaya.
Pemanggilan memang tidak tertutup kemungkinan bagi pihak Amin Rais.
Mengambil jalur jalur hukum sendirinya.
Apabila memang hal itu terjadi.
Dan terkait juga tadi memang Amin Rais juga sempat memberikan pernyataan keras.
Sebelum menjalani pemeriksaan.
Dia mengatakan bahwa surat pemanggilan atas nama dirinya sendiri.
Telah tiba atau sampai kepada dia pada tanggal 2 Oktober.
Sedangkan konferensi persnya pada tanggal 2 Oktober.
Sehingga dia mengatakan bahwa ini merupakan suatu
Apakah dia mempertanyakan apakah ini adalah suatu kriminalisasi?
Tapi memang menurut pengacara atau advokat dari Amin Rais sendiri.
Telah mengubah pikirannya.
Dia tidak merasa bahwa dia telah dikriminalisasi.
Bahwa dalam pemeriksaan hari ini berjalan dengan baik.
Sehingga memang dia menganggap ini hanya proses hukum biasa.
Kalau itu kemudian yang Anda sampaikan.
Apa yang terjadi di dalam pemeriksaan.
Dan juga di dalam Polda Metro Jaya.
Bagaimana kemudian dengan di luar Polda Metro Jaya?
Banyak masa yang mengawal Amin Rais.
Di saat menjalani pemeriksaan hari ini.
Situasinya seperti apa?
Dan bagaimana situasi terkini?
Masa yang mengantarkan Amin Rais dalam pemeriksaan ini.
Sudah meninggalkan Polda?
Memang ketika Amin Rais hari ini menjalani pemeriksaan.
Memang dia sempat dikawal.
Oleh aksi Kawal Amin.
Ada mungkin secara kasat mata.
Saya mengatakan ada lebih dari 100 orang yang telah hadir.
Bahkan ada mobil orasi.
Atau memancarkan suara dukungan terhadap Amin Rais.
Dan ketika memang Amin Rais keluar.
Meninggalkan gedung sekitar pukul.
4 memang ada juga nonton takbir.
Memang mungkin beberapa saat setelah meninggalkan.
Gedung atau usai menjalani pemeriksaan.
Para pendukungnya juga dengan tertib.
Juga meninggalkan lokasi yang ada di Polda Metro Jaya sendiri.
Tapi memang masih belum jelas.
Apakah mereka akan menuju ke KPK?
Apa tidak sesuai dengan pernyataan oleh Amin Rais.
Yang disampaikan sebelumnya.
Bahwa nanti usai menjalani pemeriksaan.
Dia akan langsung ke KPK.
Untuk membeberkan sejumlah fakta-fakta.
Soal kasus yang disebut olehnya.
Telah mandek di KPK itu sendiri.
Tapi memang saat ini.
Lokasi di sekitar Polda Metro Jaya.
Di sekitar 3.294 personel.
Yang telah disiagakan.
Untuk mengamankan pemeriksaan Amin Rais sendiri.
Sudah mulai meninggalkan lokasi.
Arya Dita Utama melaporkan langsung dari Mapolda Metro Jaya.